Walaupun kondisi aku sekarang udah baik-baik aja.
Tapi Mami tolong ya rahasian ini dari temen-temen aku.
Soalnya aku tuh pengen Michelle tuh nyesel atas perbuatan dia.
Dan aku juga mau si Rifki tuh sadar kalau dia tuh belain orang yang salah.
Kamu tenang aja.
Mami akan pastikan kalau Michelle akan dikeluarkan dari sekolah.
Makasih ya, Mami.
Yang penting kamu tidak terluka lagi sekarang ya.
Sekarang kamu istirahat dulu, oke?
Mami juga mau ganti baju.
Temenin Arin ke kamarnya ya.
Kamu jagain dia baik-baik.
Dong, Tante.
Jangan sampai dia kenapa-napa.
Iya, Tante, pasti dong.
Si Farel emang selalu baik dan pengertian banget sama gue.
Oke. Lo pasti nyemangatin gue kan? Secara
Sel, kamu pulang sama aku aja ya.
Udah malam loh.
Kamu bisa masuk angin.
Mau pakai jaket.
Tambah lagi ntar kalau belum lagi resikonya.
Kalau tiba-tiba motor kamu mogok di jalan gimana?
Wah, bahaya banget, Sel.
Udah, sama aku aja ya.
Sorry banget ya dinosaurus.
Maaf banget nih gue nih ya.
Lo seharusnya tuh gak ada di sini.
Secara lo udah makhluk punah ya kan.
Dan asal lo tau aja.
Michelle ini sudah punya janji sama gue malam ini.
Sorry banget ya.
Lo gak usah ngarang ya.
Iya, tanya aja sama Michelle, orangnya ada di sini kok.
Iya kan? Jodoh, lu gak lupa kan? Lu gak amnesia kan?
Berarti lu tuh harusnya masih inget nih.
Bahwa tadi siang ada yang minta sama gue.
Untuk pulang kerjanya itu dijemput sama gue.
Bahkan udah gue kasih bonus tuh gue temenin kerja.
Ya kan kurang baik.
Apalagi gue jadi jodoh. Lo bisa diam nggak?
Iya Al, jadi gue udah ada janji sama botol kecap.
Buat pulang bareng.
Loh, tapi kan Sel.
Oke, lu sekarang.
Belajar untuk menerima kenyataan bahwa kehadiran lo ini gak dibutuhkan di sini.
Baru ditinggalin sebentar aja udah bikin masalah kamu ya.
Kamu ninggalin motor kafe ke orang lain.
Itu gimana ceritanya?
Enggak, madam. Maaf banget ya, madam.
Tapi saya nitipin motornya itu bukan ke orang yang sembarangan kok, madam, ke teman saya.
Dengar ya, Riva.
Kamu baik sama orang boleh ya, baik sama temen boleh.
Tapi jangan bodoh.
Madam ini terlalu marah-marah ya.
Buktinya sampai sekarang mana?
Motor itu sampai ke sini nggak? Mana mana motor mana?
Madam, madam tadi sudah dengar toh.
Motor itu lagi mogok, bensinnya habis.
Bannya lagi pecah. Nah, beta punya.
Kawan Farel itu dia sekarang lagi cari.
Kamu barusan.
Ngomong sama siapa ya di belakang? Nggak ada, madam.
Siapa dia? Hah?
Campur urusan saya sama pegawai saya? Hah?
Panggilin security terus seret kamu keluar, mau?
Madam, madam, jangan, madam.
Biar saya aja. Ya bilang dong.
Lo pergi ya sekarang ya, please ya. Gue mohon.
Gue bisa urus masalah ini sendiri.
Nanti kalau masih di sini, Madam Pretty.
Malah makin marah terus nanti masalahnya.
Ya, gue yakin gue bisa sendiri. Ya sudah.
Kalau ada apa-apa langsung nona.
Berkabar saja sama beta e.
Biar tahu etika udah.
Madam, madam itu jangan terlalu.
Marah-marah nanti muka cantik itu jadi tua.
Siapa sih itu?
Kamu denger ya.
Pokoknya saya nggak mau tahu, malam ini.
Juga itu motor delivery harus.
Sudah sampai. Kalau enggak,
Kasus pencurian motor.
Secepatnya kembali lagi.
Pacaran kok nyari.
Yang model kayak gitu sih.
Kemakan ulat bulu di jalan ya?
Gak bisa diem dari tadi, aneh.
Gue tuh lagi bahagia.
Kerupuk kulit. Gimana gak bahagia?
Nyokap lo mau menerima calon mantunya.
Lagi nih yang ganteng, yang baik hati.
Tidak sombong, rajin menabung.
Seneng banget gue. Tapi gue.
Agak gak enak sih sebenarnya nyokap lu tuh.
Sampai ngajak gue.
Makan malam bareng di rumah lo.
Pastikan dia masakin gue tuh.
Mimpi lu terlalu lelap, tau gak?
Oh iya, satu hal. Botol kecap, please.
Jaga sikap lo di depan nyokap gue.
Kan marah banget sama lo.
Lo tenang aja, pokoknya.
Gue tuh paling jago mengatasi.
Amarahnya seorang wanita.
Emang dasar botol kecap ya. Lo tau gak sih?
Lu tuh kayak buaya darat tapi terupdate sahabat ini tuh.
Tok. Oh, sebentar.
Kenapa sebentar lagi? Nih ya gue kasih tahu.
Sama lo. Faktanya adalah.
Buaya itu adalah.
Binatang yang paling setia.
Udah cepetan, ditunggu ibu. PR ya buat lo.
Uli, cepetan. Mau pokoknya.
Gue taruh di kamar aja ya.
Sekarang kamu istirahat aja ya.
Jangan lupa diminum.
Obatnya, biar kamu cepet sembuh.
Cepet sembuh kok.
Tapi mami jangan keluar negeri terus ya.
Mami temenin Arin di sini.
Aku kan kesepian.
Akan terus nemenin kamu sekarang.
Apa sayang? Walaupun kondisi
Aku sekarang udah baik-baik aja.
Rahasian ini dari temen-temen.
Soalnya aku tuh pengen Michelle tuh nyesel.
Atas perbuatan dia.
Dan aku juga mau si Rifki tuh.
Sadar kalau dia tuh belain orang yang salah.
Kamu tenang aja.
Mami akan pastikan.
Kalau Michelle akan dikeluarkan.
Tidak terluka lagi sekarang ya.
Istirahat dulu, oke?
Mami juga mau ganti baju.
Temenin Arin ke kamarnya ya.
Kamu jagain dia baik-baik. Pasti dong, Tante.
Jangan sampai dia kenapa-napa.
Iya, Tante, pasti dong.